Rupanya kamu ingin bermain-main denganku.
Aku adalah musuh besar ayahmu.
Aku akan membunuhmu.
Tidak ada apa-apa, Nyai.
Aku hanya melihatmu sedang berjalan.
Dan aku ingin menyapamu.
Sedang apa Nyai di sini?
Aku sedang mencari tempat untuk berlatih.
Aku ingin meningkatkan ketajamanku dengan memanah.
Bagaimana jika kita berlatih bersama saja?
Sudah lama sekali aku tidak berburu.
Kamu benar nih, Mas.
Aku juga sudah lama rasanya tidak merasakan berburu itu.
Aku akan minta izin kepada ibundaku.
Apakah Gusti Ratu akan mengizinkannya?
Kamu tidak perlu memikirkan hal itu.
Biarkan ini menjadi tanggung jawabku.
Mari kita pergi menemui ibundaku.
Aku rasa sudah lama sekali aku tidak berlatih memanah.
Maka dari itu,
Izinkanlah aku untuk berburu.
Baiklah, Ibunda mengizinkan kamu keluar.
Tapi ingat, kamu harus ditemani oleh prajurit.
Dan jika terjadi sesuatu, kamu harus segera kembali ke istana.
Sendika Gusti Ratu.
Aku tidak tega melihat kelinci itu disakiti.
Lebih baik kita tangkap kelinci itu.
Lalu kita pelihara.
Kalau begitu, aku cari di tempat lain saja.

Dan sekarang aku akan membunuhmu.

Aku
terima kasih banyaknya
terima kasih banyak
Kanuragan.
aku akan membunuhmu
Aku harus berhati-hati.
Siapa itu yang sedang bertarung?
Aku harus melihatnya.
Tenaga dalam orang ini tinggi sekali.
Aku tidak.
Mungkin bisa menandinginya.
Aku harus mencoba menahannya.
Dengan jurus lebur serayu.
Ternyata cuma segini kemampuan anak Siliwangi.
Kau akan mati.
Mas, kau tidak apa-apa?
Aku baik-baik saja, Nyai.
Jangan pernah ikut campur urusanku.
Kalau kau sudah bosan dengan hidup.
Kau tidak berhak menentukan kematian siapa pun.
Kau sudah mengganggu sahabatku.
Nimas Rara Santang.
Kau berurusan denganku.
Aku suka bersenang-senang dengan kalian.
Aku akan menang.

Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.